Mengemas program latihan dalam bentuk permainan menjadi salah satu cara dari
Para pelatih klub Vini Vidi Vici untuk membuat latihan inline skate ini menjadi
Menyenangkan dan tidak membosankan. Dengan mayoritas peserta adalah anak-anak yang
Baru berusia 5 hingga 10 tahun dan tergolong pemula, teknik-teknik dasar.
Bermain inline skate menjadi materi utama latihan. Mulai dari teknik berjalan,
Teknik untuk berhenti.
Hingga teknik untuk berbelok, semua diajarkan dalam latihan yang digelar di kawasan GBK Senayan ini.
Serunya itu seru aja deh pokoknya, kayak main jalan-jalan adem, pokoknya gitulah. Susah nggak?
Susah sih, tapi kalau belajar pasti bisa. Terus coach-coachnya tuh juga sabar-sabar di sini. Jadi
Aku seneng kalau main di sini. Inline skate itu sebenarnya bikin aku jadi lebih apa ya? Lebih.
kerasa lebih cepet lah karena kan saya sudah belajar di sini jadi saya juga bisa belajar di sini

Aku lagi main gitu, rasanya enak aja, adem.
Tergolong sebagai olahraga yang cukup menantang, helm menjadi perangkat keamanan yang wajib dikenakan.
Saat berlatih. Resiko terjatuh tidak menyurutkan semangat dari anak-anak ini untuk tetap bermain.
Inline skate. Yang memang paling penting adalah keberanian si anak itu sendiri.

Lebih berani, dia akan lebih cepat bisanya gitu ya, atau lebih bisa.
Untuk menguasain skating. Tapi kalau rata-rata anak-anak yang kurang berani itu.
Butuh proses sih, butuh proses yang agak lama dibanding anak-anak yang berani.
Selain di GBK, latihan juga digelar di Jakarta International Roller Track Arena.
Yang ada di kawasan Sunter, Jakarta Utara. Di tempat ini, anak-anak dikenalkan dan
Berlatih untuk melaju di trek atau lintasan khusus inline skate.
Karena tak hanya sekedar sebagai hobi, sepatu roda atau inline skate juga sudah termasuk dalam cabang.
Olahraga prestasi. Cabang olahraga ini sudah dipertandingkan di tingkat PON hingga ke tingkat
SEA Games, dan Asian Games. Salah satu atlet dari klub Vini Vidi Vici yang berprestasi adalah
Naura Rahmadija Hartanti. Di PON Papua yang baru lalu, atlet yang baru berusia 16 tahun ini sukses
Menyumbangkan 5 medali emas bagi kontingen DKI Jakarta.
Tadinya tuh ada.
Tingkatan dari pemula, standar, sampai ke speed. Nah, mulai di speed itu, di situ tuh.
Mulai banyak seleksi-seleksi untuk ke Pelatda dan lain-lain. Tadinya aku juga nggak pernah juara.
Sampai akhirnya aku ngerasain kalah gitu kan. Terus jadinya tuh aku baru mulai latihan bener.
Iya, mulai serius. Berkembangnya teknologi juga mempengaruhi persaingan di cabang olahraga sepatu roda atau inline skate.
Kalau dulu cabur ini lebih mengandalkan fisik dan power dari atletnya,
Sekarang, teknik, bentuk sepatu, dan jenis bahan dari inline skate itu sendiri.
Memegang peranan cukup besar untuk bisa membuat atlet bisa melaju lebih kencang dan lebih efektif.
Erlangga Wisnuaji, Andra Anhar, Jakarta.